Tidak terima dengan hasil penerimaan siswa baru, ratusan warga dan anak-anak di Sidoarjo menggelar unjuk rasa ke sekolah.
Warga menuntut pihak sekolah adil dalam menerima siswa baru dan mengancam akan menggembok pintu gerbang jika tuntutan tidak dikabulkan.
Dengan membawa sejumlah poster dan membentangkan spanduk ratusan orang tua dan anak-anak warga desa Sidokepung
Kecamatan Buduran, Kabupaten Sidoarjo berunjuk rasa di depan SMPN 2 Buduran.
Dalam aksi Selasa siang ini, warga menilai bahwa pihak sekolah tidak transparan dalam penerimaan peserta didik baru.
Sehingga masa pendemo menuntut agar pihak sekolah menerima anak-anak lulusan sekolah dasar Sidokepung yang merupakan warga setempat.
Warga berdalih SMP Negeri 2 Buduran berada di atas tanah gogol atau tanah milik warga yang dijual kepada pihak sekolah.
Dalam proses jual beli tersebut.
Memiliki perjanjian untuk mengutamakan anak-anak desa setempat diterima di sekolah tersebut.
Sementara itu pihak sekolah sebetulnya sudah menyiapkan.
Delapan bangku kosong untuk warga setempat dan sudah terisi siswa warga desa setempat.
Meski demikian, Dinas Pendidikan berjanji akan melaporkan permasalahan ini kepada Bupati untuk mendapatkan solusi terbaik.
Sebelum membubarkan diri, masa mengancam akan menggembok pintu gerbang sekolah.
Bila tuntutannya tak dipenuhi pihak sekolah.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.